Dan saya perhatiin sebulan belakangan ini kok Mas selalu sedih ya?
Kenapa sih, Mas?
Kalau gitu datengin aja ke rumahnya, Mas.
Gimana aku mau melamar dia, Ji?
Dia bilang dia sudah tidak lagi mau ketemu sama aku.
Ya, mungkin dia udah sakit hati sama aku.
Aku ketemu bapaknya Mbak Wina.
Kalau besok Mbak Wina mau ke Bali.
Mungkin ada tugas di sana kali.
Dan sekarang saatnya Mas deh.
Jangan sampai Mas nyesel nantinya.
Isi, Mas.

mas ganti tuh
Jangan-jangan di taksi itu Wina.
Aku nggak boleh kehilangan Wina.
Maafin, Pak, Bu.
Saya terpaksa menghalangi jalan ini.
Abdullah mau ketemu dan bicara sama Dek Wina.
Tapi sebelumnya saya mau menginformasikan kepada Bapak dan Ibu.
Kalau saya menyukai Wina.
Dan kalau Bapak dan Ibu mengizinkan,
Saya mau melamar Wina menjadi istri saya.
Win, kamu dengar sendiri kan lamarannya Mas Abdullah?
Gimana? Kamu terima atau enggak?
Kalau kamu terima, berarti kamu harus membatalkan.
Pemberangkatan kamu pindah ke Bali, ya.
Win, maafkan aku ya.
Selama ini aku telah mengacuhkan kamu.
Cuma saya nggak pantas buat jadi istrinya Mas Abdullah sekarang.
Muka saya udah cacat, Mas.
Tapi aku nggak peduli, Win.
Di mataku, kamu adalah wanita tercantik seluruh dunia.
Saya terima lamaran Mas Abdullah.
Saya terima nikah dan kawinnya Wina binti Abdul Wahab.
Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Sudah saatnya kita sholat zuhur berjamaah.
Izin.
Sholat sebentar dulu ya.
Nanti make up kamunya luntur.
Harus makeup baru lagi.
Bu, yang paling penting itu menghadap Allah.
Kalau masalah make up kan bisa diulang lagi nanti.
Ya sudah kalau kamu mau sholat dulu.
Biar ibu di sini nemenin tamu-tamu ya.
Subhanallah ya, Bu.
Benar-benar pasangan yang soleh dan soleha.
Terima kasih ya, Bu.
Iya, Bu, Bapak juga sangat bangga, Bu.
Punya menantu dia sangat takwa.
Semoga saja mereka berdua menjadi keluarga sakinah.
Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wina sudah meninggal. Ya Allah.
Silakan dimandikan jenazah istri saya, Bu Ustazah.
Sekarang jenazahnya mengeluarkan wangian.